Belum genap sebulan bebas dari rumah tahanan akibat kasus penggelapan dokumen.
Artis dan presenter Chris Hatta kembali ditangkap oleh tim Resmob Polda Metro Jaya Rabu pagi.
Kris Hatta ditangkap di sebuah kamar kos di kawasan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Atas laporan kasus penganiayaan dengan korban bernama Antoni.
Dalam rilisnya, Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan penangkapan dilakukan setelah yang bersangkutan.
Selesai dari kasus penggelapan dokumen dan langsung kembali diproses.
Dalam kasus penganiayaan yang terjadi pada April lalu di sebuah kafe di bilangan Kemang.
Salah satu kafe di daerah Jakarta ada suatu cekcok.
Cekcok. Jadi korban dengan pelaku ini cekcok.
Kemudian temannya korban cekcok dengan pelaku.
Kemudian datanglah ini korban untuk melerai, ya, untuk melerai karena cekcok.
Nah, kemudian karena datang melereh, dia malah dapat kena pukulan.
Kriss Hatta dijerat pasal penganiayaan dengan ancaman hukuman 2 tahun 6 bulan penjara.
Badru Zamal, Jakarta.